Tapi intinya pemilu makin demokratis.
Sedangkan Ahmad Hang Tuah kan Neno gitu yang secara postur juga cukup lebih pendek dibanding Sandi Ibrahim.